Ya, kita ke informasi lain, pemirsa. Dunia hiburan tanah air kembali berduka. Aktor senior Deddy Sutomo meninggal di rumahnya di kawasan Rempoa, Ciputat Timur, Tangerang Selatan, Rabu pagi.
Jenazah Dedi yang meninggal akibat penyakit komplikasi dimakamkan pada Rabu siang di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Aktor senior Deddy Sutomo meninggal pada usia 77 tahun akibat penyakit komplikasi, di antaranya gagal jantung.
Dedi sempat mendapat perawatan di Rumah Sakit Harapan Kita beberapa hari lalu.
Menurut Randy, anak ketiga Dedi, ayahnya sempat meminta diantar ke kamar mandi sebelum akhirnya mendadak jatuh terduduk dan terdiam pada Rabu pagi.
Bapak itu.
Sudah tua, jadi kondisi jantung itu juga sudah tidak baik.
Jadi selama 3 hari yang lalu dia baru pulang dari rumah sakit.
Jadi selama 12 hari dia itu dirawat di Rumah Sakit Harapan Kita.
Setelah disalatkan pada Rabu siang, jenazah Dedi Sutomo langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Almarhum Dedi meninggalkan tiga putra dan seorang putri.